Terkonfirmasi positif di Pulau Dewata, Bali sejak satu tahun lalu telah mencapai sekitar 32.000 kasus.
Tingginya angka kasus positif COVID-19 ini mengakibatkan volume sampah medis di sejumlah rumah rujukan penderita COVID-19 juga meningkat.
Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar sebagai salah satu rumah sakit rujukan COVID-19 di Bali.
Menurut Direktur Perencanaan Organisasi dan Umum RSUP Sanglah Denpasar, Niluh Dharma Kertinati,
Jika sebelumnya volume sampah medis jenis B3 berbahaya dan beracun berkisar 800 hingga 1000 kg per hari,
Saat pandemi, angkanya naik hingga 1,3 ton per hari.
Jadi peningkatan dari jumlah.
Limbah medis pada saat pandemi ini yaitu karena saat ini kan semua petugas kita menggunakan APD ya.
Jadi kalau sebelumnya itu mereka nggak pakai APD, jadi dari jumlah APD itu sendiri setiap hari itu lumayan banyak.
Jadi berapa petugas yang melayani pasien, dari dokter, perawat, kemudian dari cleaning service-nya, ahli gizinya, radiografer, dan semuanya.
Semua petugas yang masuk ke ruangan COVID itu.
Harus menggunakan APD yang lengkap.
Limbah medis yang dihasilkan rumah sakit terbagi menjadi tiga.
Limbah gas, limbah cair, dan padat atau B3.
Limbah cair dikelola menggunakan sistem IPAL atau sistem khusus.
Sehingga limbah yang dihasilkan tidak lagi berbahaya.
Sementara limbah padat B3 dibuang keluar Bali.
Melalui pihak ketiga menggunakan kendaraan truk setiap hari.
Kendaraan ini dilengkapi GPS dan dilakukan pendataan.
Untuk mencegah kebocoran dan tepat waktu.
Dalam proses pengiriman dari sampah medis ini.
Maka kita harus bisa memastikan bahwa sampah medis kita itu sampai di tempat pengelolaan dengan selamat.
Jadi tidak sempat mampir atau apalagi disalahgunakan di tengah jalan.
Misalnya diambil atau dikeluarkan, sehingga itu tentu akan berbahaya, sangat berbahaya untuk masyarakat.
Jadi dengan sistem GPS ini.
Itu seperti.
karena penderitaan kesehatan
Biasa dilaluinya, kemudian bila ada terjadi sesuatu di jalan.
Masuk kepolisian. Yang mana masalah limbah medis rumah sakit, kebanyakan sudah berasal kami pengawasan dan pengecekan di lapangan.
Itu sudah memenuhi standar.
Standar dalam arti sudah memiliki tempat penyimpanannya, limbah B3 itu.
Dan sebelum 90 hari, limbah medis tersebut sudah diangkut oleh pihak ketiga.
Dia kerjasama dengan pihak ketiga yang berizin itu, Bu.
Itu selama ini kita sudah lakukan baik pengawasannya di dalam rumah sakit.
Maupun di dalam pengangkutan di dalam di luar.
Pengelolaan dan pengiriman sampah medis B3 dari rumah sakit serta fasilitas kesehatan di Bali.
Saat ini masih dilakukan oleh pihak ketiga di Jawa Timur. Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Denpasar, Bali.